Belajar di musola tak mengurangi semangat Rafael untuk menimba ilmu.
Anak berkebutuhan khusus kelas 6 dari SDN Bangunrejo 2 di Kelurahan Kricak
Kecamatan Tegalrejo, Kota Yogyakarta ini.
Tak punya pilihan karena harus menumpang belajar di SDN Bangunrejo 1.
Apalagi ujian nasional tinggal beberapa bulan lagi.
Hal yang sama juga dialami 18 teman Rafael lainnya.
Sekolah mereka sudah dirobohkan setahun lalu karena sudah tidak layak.
Namun pembangunan yang sedianya dimulai pertengahan tahun 2019 mandek.
Siswa kelas lainnya bahkan terpaksa masuk pada siang hari.
Mereka menunggu siswa SDN Bangunrejo 1 pulang sekolah.
Lalu, mengapa ini bisa terjadi?
Itu terjadi gagal lelang.
Karena di PU dulu di warming oleh kejaksaan katanya.
Daripada bermasalah kemudian digagalkan saja.
Aroma korupsi memang tercium kuat dalam gagal lelang ini.
Dalam fakta persidangan terdakwa Jaksa Kejari Yogyakarta Eka Safitra terungkap.
Eka ikut mengatur lelang proyek SD Inklusi ini.
Eka ditangkap Komisi Pemberantasan Korupsi dalam operasi tangkap tangan.
Bersama Jaksa Kejari Surakarta, Satriawan Sulaksono.
Dan pengusaha asal Solo, Gabriela Yuan Ana.
Mereka ditangkap dalam suap lelang proyek rehabilitasi saluran air hujan.
Di Jalan Supomo, Yogyakarta.
Info ini bukannya tidak diketahui siswa-siswa SDN Bangunrejo.
Kedua. Ada orang di balik pembangunan ini ya merekayasa bangunan SD Bangun Rego.
Gantengnya Pak Eka.
Pak Eka itu adalah koruptor.
Yang dibalik pembangunan itu.
Saya sudah menduganya lewat koran.
Kini SDN Bangunrejo 2 sudah mulai dibangun sejak pekan lalu.
Sekolah ini diperkirakan selesai dalam 6 bulan ke depan.
Kasus di SDN Bangunrejo 2 ini adalah contoh nyata.
Dampak langsung korupsi yang berimbas pada pendidikan anak-anak masa depan Indonesia.
Dan bagi para koruptor, ada satu pesan penting.
Yang ingin disampaikan siswa SDN Bangunrejo 2 ini.
Menurutku korupsi itu sebenarnya tidak boleh dilakukan.
Nah, ketika korupsinya tidak dilakukan,
Aku dan teman-temanku bisa sekolah dengan nyaman.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Yogyakarta.